Ujian nasional tingkat sekolah menengah pertama serentak digelar hari ini dan 4,2 juta siswa dari 6.000 sekolah melaksanakan ujian berbasis komputer serta ujian manual menggunakan kertas dan juga pensil.
Ya, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Anies Baswedan Senin pagi mengunjungi dua SMP di kawasan Jakarta Utara untuk meninjau pelaksanaan ujian nasional.
Pukul 6 pagi, SMP Negeri 114 Plumpang dan SMP Negeri 30 Koja menerima kunjungan Menteri Pendidikan Anies Baswedan.
Ia mengimbau siswa agar mengerjakan soal dengan teliti dan benar. Ujian nasional berbasis komputer tingkat SMP diikuti 984 sekolah.
Mendiknas menargetkan tahun depan akan lebih banyak lagi sekolah di tanah air yang menggelar ujian menggunakan komputer.
Seperti tahun lalu, ujian nasional tidak lagi menjadi syarat kelulusan siswa. Namun syarat kelulusan ditentukan oleh nilai semua mata pelajaran yang diajarkan lengkap di sekolah.
UN SMP juga digunakan untuk meneruskan ke jenjang pendidikan yang lebih tinggi.
Baik SMK, SMA maupun Madrasah Aliyah.
Mengapa ini digunakan? Karena kita membutuhkan standar yang sama di dalam proses seleksi siswa baru.
Sementara itu, meski mengalami peningkatan dari tahun sebelumnya sampai tahun ini,
Belum semua sekolah menengah pertama di Jakarta mampu melaksanakan ujian nasional berbasis komputer.
Pada tahun ini hanya 109 sekolah yang melaksanakan ujian nasional berbasis komputer.
Sementara sebanyak 1.425 sekolah lainnya masih melaksanakan ujian nasional berbasis kertas dan pensil.
Ya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menargetkan angka tersebut akan meningkat pada tahun depan.
Kerjasama dengan universitas. Jadi banyak universitas yang menawarkan untuk meminjamkan.
Komputer-komputer yang ada. Itu yang pertama. Yang kedua dengan subsidi silang.
Jadi ketika jenjang SMP sedang ujian, maka komputer-komputer SMA, SMK itu bisa kita pinjamkan.
Yang ketiga tentunya pengadaan, sekolah-sekolah bisa melakukan pengadaan.